Selandia Baru dan Indonesia memiliki cara tersendiri untuk mempererat persahabatan antar kedua negara.
Selain saling menguntungkan di sektor ekonomi, keberagaman populasi kedua negara.
Dan kekayaan sumber daya alam yang sama-sama dimiliki kedua negara ini.
Kini semakin dimanfaatkan keduanya.
Bahkan Indonesia menjadi salah satu kiblat New Zealand dalam mewujudkan program halal konsep.
Seperti halal food dan halal tourism.
Bagaimana kedua negara memanfaatkan kesempatan ini?
Kia ora, New Zealand atau Selandia Baru merupakan negara dengan julukan Tanah Awan Putih.
Yang hanya dihuni sekitar 4.900.000 penduduk.
Bahkan jumlah tersebut jauh lebih sedikit dari populasi hewan di New Zealand.
Seperti domba yang mencapai 60 juta ekor.
Negara yang terletak di kawasan Oseania ini memiliki alam yang sangat baik.
Selandia Baru menjadi negara paling damai kedua di dunia setelah Islandia.
Salah satu indikatornya adalah tingkat keamanan yang tinggi dan pertumbuhan ekonominya yang pesat.
Hubungan antara Indonesia Selandia Baru semakin konkret. In Australia, And
Bahkan, kedua negara sudah memiliki target di sektor ekonomi.
Duta Besar Selandia Baru untuk Indonesia Jonathan Austin optimistis.
Kedua negara mampu mencapai target kerjasama ekonomi.
Our two leaders, Mr. President Joko Widodo and your Prime Minister, Jacinda Ardern, also reaffirmed.
perjanjian antara dua juta baru menjadi dua sembilan juta baru pada tahun dua ribu dua puluh empat
Strategy to reach that number, Mr. Jonathan? Well, it's a good question.
I mean, Indonesia and New Zealand have had a close relationship for over 60 years.
indonesia adalah pasangan perdagangan yang sangat penting untuk kita
In fact, it's our 12th largest export market.
And I know Indonesians really, really value particularly the incredibly high quality food and beverage.
That comes from New Zealand. So if you look
At what we export to Indonesia, a lot of it's food and beverage is the world's best, and Indonesia.
Connoisseurs, and they
They know what really good is when they see it, and so they do like to have.

Figures, they've been continuing to
Grow. I think some of the changes which the president has said.
He wants to introduce in his second term.
Will also help trade. He said.
That he wants to attract more foreign investment.
Pertanian dan perkebunan merupakan tumpuan dari hubungan kedua negara.
Selandia Baru adalah rumah bagi pengolahan produk susu terbesar di dunia.
Yang menghasilkan 1.505 miliar kilogram susu solid KGMS per tahun.
Dan Indonesia termasuk satu dari 25 negara yang disasar New Zealand dalam usaha tersebut.
Selain itu, dengan melihat Indonesia memiliki penduduk muslim terbanyak di dunia,
Selandia Baru bercermin kepada Indonesia.
Dalam menerapkan konsep makanan halal atau halal food.
Bahkan sejak tahun 2009.
Selandia Baru sudah menerapkan konsep kuliner halal.
Atau Viance dan Kiwi Muslim Directory.
Indonesia is the biggest Muslim population in Indonesia.
And your country also concerning about the halal tourism and food.
Reasons. We have responsibility to discuss about Islamophobia.
So what can be done by both countries?
To enhance or to improve that balance.
Relation, particularly in that sector.
New Zealand was one of the first countries in the world to have.
A halal certification.

All food and food safety issues that
It really, really matters to us because we depend on
Reputation for food and beverage to be the country that we are.
We have to get it right. It's not.
Something that we kind of do on the side.
hal yang kita lakukan terbaik adalah membuat makanan dan keamanan terbaik di dunia
The world's best food and beverage. So we have
To have a really, really strong system.
System to make sure that it is safe and including it being safe for our Muslim.
Customers. So our halal system, we think, is the best in
And we've been exporting successfully for decades.
To the Islamic world.
And there's been very, very strong demand for our halal products. That
That's a market segment that really matters to us.
We're looking forward to working with the new Halal Authority here.
To keep that standard really, really high.
Berdasarkan data dari Journal of Muslim Minority Affairs,
Muslim Selandia Baru diprediksi akan mencapai 100 ribu jiwa pada tahun 2000.
Selandia Baru akan berkonsentrasi menerapkan konsep halal tourism seperti di Indonesia.
Guna memberikan pengalaman terbaik untuk wisatawan asing di New Zealand. Tim Liputan CNN Indonesia.